Orang pendaki Gunung Karang, Sumedang, Jawa Barat terjatuh dari tebing sehingga terluka parah.
Dan korban kini berada di Rumah Sakit Umum Sumedang untuk dilakukan sejumlah tindakan.
Asep kini terbaring di ruang unit gawat darurat Rumah Sakit Umum Sumedang.
Ia terluka akibat terjatuh dari tebing saat mendaki Gunung Karang.
Asep sedang mendaki gunung yang populer di Jawa Barat itu bersama 12 orang lainnya.
Saat memasang tenda, ia diduga salah mengambil pijakan sehingga terjatuh dari tebing setinggi sekitar 30 meter.
Kejadian ini membuat Asep terluka parah. Luka-luka itu terutama di bagian muka dan tubuhnya.
Bikin tenda, nggak kelihatan ada rumput, diinjak, lalu jatuh. Jatuh.
Emang itu membangun tendanya katanya di pinggir tebing atau gimana?
Ya kan posisinya kecil di Gunung Karang.
Jadi, oh, emang kecil? Kecil.
Gunung Karang ini merupakan lokasi yang cukup menjadi favorit warga Sumedang.
Meskipun kondisi jalur Gunung Karang cukup ekstrim dan memiliki sejumlah tebing yang cukup curam.